Pada hari pertama perpanjangan PSBB transisi,
Petugas Satuan Polisi Pamong Praja kembali menindak para pelanggar protokol kesehatan.
Di kawasan Kramat Sentiong, Jakarta Pusat, Senin pagi.
Sejumlah pengendara yang kedapatan tak menggunakan masker dengan benar.
Langsung ditindak petugas.
Jadi Mas selama ini nggak tahu kalau penggunaan masker. Di sana razia masker, saya pakai ini nggak pernah diberhentiin, Pak. Oh gitu. Iya, yang di Johar tuh. Kan razia masker, tadi pakai ini nggak diberhentiin.
Sementara itu, Kepala Satpol PP Kelurahan Kramat mengungkapkan,
Razia dilakukan berdasarkan keputusan Gubernur nomor 1100 tahun 2020.
Tentang perpanjangan masa.
Masa PSBB transisi hingga 6 Desember mendatang.
Sementara menanggapi permintaan Asosiasi Pengusaha Indonesia atau APindo, Kita berada di dalam rejim PSBB, di mana di situ ada
Agar pemerintah Provinsi DKI Jakarta mencabut kebijakan pembatasan sosial.
Berskala besar masa transisi.
Baswedan mengatakan.
Fokus utama Pemprov adalah menekan jumlah kasus COVID-19 di DKI. Kita harus melakukan, jangan sampai kita orientasinya bukan menurunkan kasus. Orientasi kita adalah membuat masalah COVID ini makin hari makin turun, makin rendah, sampai mudah-mudahan tidak ada lagi kasus.
Sebelumnya, Apindo meminta Pemprov DKI mencabut PSBB transisi.
Karena selama pemberlakuan PSBB transisi,
Dunia usaha sangat tertekan.
Pengusaha harus mempertahankan karyawan.
Menanggung biaya tatanan baru dan biaya operasional perusahaan.
Tim Liputan CNN Indonesia.